Berkeliling di perumahan warga.
Para penjual jamu menjajakan aneka racikan tradisional.
Langsung ke rumah pelanggan.
Sebelum sibuk berjualan,
Ada proses panjang yang harus dikerjakan setiap harinya.
Salah satu yang kami ikuti adalah Sri Sugianti.
Penjual jamu di Kabupaten Bogor, Jawa Barat ini.
Berbelanja bahan jamu di Pasar Bojonggede.
Kali ini Sri dan saya berbelanja kencur, jahe, kunyit, jahe merah,
Biang kunyit, gula merah, asam jawa, serai, gula putih.
Kali ini ternyata ada satu bahan yang habis di pasar.
Namun, banyaknya lahan terbuka di Desa Cilebut Timur, Kabupaten Bogor.
Membuat bahan dapat diambil dari kebun sendiri.
Oke, ini udah.
Ini daun sirihnya udah selesai diambil ya.
Sudah lengkap, kita akan siap-siap untuk dibuat jadi jamu.
Dan enaknya kalau ada perkebunan kayak begini.
Ya ada bahan-bahan yang di pasar nggak lengkap.
Ya tinggal ambil sedikit-sedikit.
Waktunya membuat jamu.
Pertama-tama cuci bersih seluruh rempah-rempah.
Racikan yang pertama, jahe dan gula merah.
Campurannya ada lada hitam, cabai jawa, kayu manis, serai, jahe, dan tentu gula merah.
semuanya dimasak sekitar lima belas menit
Setelah mendidih, tambahkan garam dan gula pasir sebagai penguat rasa.
Kedua, kita membuat racikan beras kencur.
Campurannya ada cabai jawa, lada hitam, beras putih, dan kencur.
Semua ditumbuk jadi satu.
Dengan ditumbuk, ramuan mengeluarkan aroma lebih kuat dibanding dengan blender.
Setelah halus, beras kencur disaring 4 kali.
Hasil saringan beras kencur kemudian ditambah air jahe dan gula merah.
Nah, ampas beras kencur kemudian ditambah dengan biang kunyit.
Racikan ini dikenal mujarab untuk mengobati masuk angin atau asam lambung.
Sama dengan proses sebelumnya, racikan disaring 4 kali.
Ternyata ampasnya masih bisa dipakai untuk membuat kunyit asam.
Prosesnya, ampas dicampur daun sirih dan gula merah.
Jika jamu-jamu sebelumnya dicampur dengan jahe gula merah.
Maka jamu kunyit asem memakai campuran rebusan daun sirih, asam jawa, dan gula merah.
Racikan ini biasa dikonsumsi wanita sebelum atau setelah haid.
Sambiloto memiliki peranan anti diabetes karena meningkatkan kerja insulin.
Sekarang waktunya berjualan.
Untuk jamu gendong, kain gendongan menjadi kunci yang utama.
Katanya harus dua kali agar bakul tidak jatuh.
Oke, ini sebelum kita jalan, saya akan cek dulu pakai GPS.
Ini berapa lama dan berapa jauh ya.
Lebih tepatnya kita jualan.
Tahun berjualan, Sri memiliki banyak pelanggan setia.
Jamunya mulai dari Rp3.000.
Racikan jamu memang sudah menjadi bagian pengobatan tradisional kita turun-temurun.
Beberapa jenis jamu memang menyebutkan jamu berhasiat bagi kesehatan.
Saya sudah sejam jalan sama Bude.
Ini kurang lebih kalau di peta saya udah sekitar 1 kilometer.
Ini kalau jualan sehari berapa jam, Bu?

4 jam berarti estimasinya 3-4 kilo per hari.
Gendong jalan kaki pagi sore ya.
Karena kalau shift sore itu biasanya jalan lebih banyak ya Bu ya.
Karena kalau shift pagi biasanya ngepos di satu tempat.
Jadi saya bantu Bude pas dia lagi jalan capek-capeknya.
Dan capek bener.
Ini batunya tajam semua ya.
Jalan yang licin membuat kami mengakhiri berjualan lebih cepat.
Kami mendapat Rp40.000 sore ini.
Rian Fernando, Dwi Agung, Bogor, Jawa Barat.